Ada seorang anak balita perempuan berusia 4 tahun di Makassar, Sulawesi Selatan.
Yang terjebak di dalam mesin cuci saat bermain di rumahnya.
Untuk menyelamatkan korban, pihak keluarga harus meminta bantuan tim pemadam kebakaran.
Tim Rescue Damkar Kota Makassar mengevakuasi seorang balita perempuan berusia 4 tahun.
Yang terjebak di dalam mesin cuci.
Bocah berusia 4 tahun ini terjebak di tabung pengering mesin cuci saat bermain di rumahnya.
Peristiwa ini terjadi di Jalan Panampu, Kecamatan Talo, Kota Makassar, Sulawesi Selatan,
Proses evakuasi dilakukan dengan mendatangkan 8 personel rescue damkar.
Yang kemudian dengan alat sederhana untuk mengeluarkan bocah tersebut.
Petugas harus memotong tabung pengering dengan hati-hati.
Lantaran bocah ini terjepit di dalam tabung dengan kaki yang terlibat.
Petugas juga harus membujuk sang anak dengan didampingi orang tuanya.
Agar tidak takut dan menangis.
Menurut pihak keluarga, mesin cuci itu memang dalam kondisi rusak dan tidak terpakai.
Sehingga anaknya memang kerap bermain dengan mesin cuci tersebut.
Tetapi tidak menyangka kemudian terjebak dalam mesin cuci.
Tadi laporannya masuk itu, dia masuk di mesin cuci, Pak. Terus kita cek di sana, sampai di sana ternyata dia masuk di pengeringnya itu.
Dia itu agak susah di yang tadi karena kakinya sudah terlipat di bawah.
Cara penanganannya tadi itu kita secara pelan-pelan itu kita potong sedikit-sedikit itu.
Karena dia berupa plastik, jadi gampang dipotong.
Jadi butuh waktu sekitar 7 menit kali baru selesai penanganan, Pak.
Menurut tim damkar, anak balita tersebut berhasil dikeluarkan tanpa mengalami luka.